Sampai jumpa besok di kampus Academy of Bandung Copet.
Yang sekaligus merupakan kantor PT Aksi Bergerak Cepat.
Nama penggabungan dari keduanya.
Karena sifatnya yang sementara dan bisa berpindah-pindah dengan alasan keamanan.
Adalah markas operasional darurat yang apabila disingkat.
Maka akan menjadi mod.
Mantan pacar yang akhirnya jadi mantan istri.
Kamu belum punya suami.
Ceritakan masalah kamu ke orang tua atau keluarga.
Saya justru nggak mau mereka tahu masalah saya.
Saya cuma punya teman aja.
Itu pun adanya kalau saya lagi seneng.
Kalau saya lagi sedih begini.
Saya nggak tahu mereka ke mana.
Kenapa senyum lagi?
Saya bukan sahabat kamu.
Bukan pula sekedar teman.
Tapi justru saya yang ada, persis di sebelah kamu.
Ketika kamu sedang ada masalah.
Ketika kamu sedang sedih.
di pasar ada masalah
Pertama saya ditinggal pacar.
Setelah saya pacaran 5 tahun.
Dan sudah ada rencana mau nikah.
Dia kecantol perempuan lain.
Jadi nggak fokus kerja.
Banyak bikin salah.
Akhirnya saya dipecat.
Dipecat itu masih masalah yang pertama atau sudah masalah yang kedua?
Ada yang ketiga.
Kalau soal pacar.
Hati saya belum sembuh dari luka.
Kalau soal kerjaan.
Harus cepat dapat lagi.
Saya butuh uang.
Seumur saya nggak pantas kalau masih bergantung ke orang tua.
Sudah berapa lama nggak kerja?
Sudah hampir setahun.
Saya kalah saing sama yang lebih muda.
Yang baru lulus sekolah atau kuliah?
Berarti sekarang status kamu pengangguran?
Sudah tidak punya tabungan dari hasil kerja yang dulu?
Satu pertanyaan lagi.
Kamu lemah iman.
Pasar sudah diambil alih.
saya masih berpikir

saya akan menemukan alih

Mereka yang ngeroyok Taslim.
Saya juga mikirnya gitu.
Berarti ini perebutan kekuasaan.
Kang Murad sudah kamu kasih tahu?
Saya khawatir dia masih down.
Kang Murad pasti masih sedih.
Karena kehilangan teman satu paketnya.
Akang masih sedih?
Buat apa terus-menerus dirundung rasa sedih?
Itu akan menutupi aura kecantikan.
Kamu akan segera mendapatkan pekerjaan baru.
Melewati hari-hari yang penuh tantangan.
Dosen Academy of Bandung Copet.
Tiada lain dan tiada bukan.
Maka akan menjadi ABC.
Sekaligus sebagai direktur PT Aksi Bergerak Cepat.
Tiada lain dan tiada bukan.
Juga akan menjadi.

adalah sebuah kelab suatu kamar
yang sesuai dengan kekejadian
dan kekejadian berikutnya
kita berusaha untuk memiliki
Sampai jumpa besok.
Di kampus Academy of Bandung Copet.
Yang sekaligus merupakan.
Kantor PT Aksi Bergerak Cepat.
Nama penggabungan dari keduanya.
Karena sifatnya yang sementara.
Dan bisa berpindah-pindah.
Dengan alasan keamanan.
Adalah markas operasional darurat yang apabila disingkat maka akan menjadi MODAR.
Menurut kamu sekarang kita harus gimana?
Copet itu bukan hanya di bis, di angkot juga ada.
Tetangga saya, istri security, kecopetan.
Istri security kecopetan.
Tuh, istri security aja bisa kecopetan.
Soalnya suaminya nggak ikut.
Saya baru ingat.
Salah satu dari mereka saya tahu.
Tapi pernah ketemu di terminal.
Dia temannya Bubun.
Gak tahu teman, gak tahu anak buah.
Berarti Bubun terlibat juga sama urusan di pasar.
Bubun tergusur di terminal.
Terus coba-coba ngambil alih pasar.
Tapi kalau memang dia terlibat dengan urusan di pasar,
Berarti otaknya nggak ada.
Yang pegang pasar itu kan Taslim.
Keponakan Kang Murad.
Dia harusnya tahu.
Berarti dia bakal berurusan sama kita juga.
Kita salah naik angkot.
Nasib kita sial terus.
Udah 3 hari.
Mungkin kita memang gak bakat jadi copet.
Gak ada hubungannya sama bakat.
Gak mau ah.
Kamu gak mau nyopet lagi?
Kita belum dapat dompet sama sekali.
Kita istirahat dulu.
Taslim belum keluar dari RS.
Memangnya Mawar masuk RS juga?
Kemarin kan dia yang sibuk ngurusin Kang Pipit almarhum.
Pasti sama seperti kita.
Temen Taslim sama Mawar yang ikut kurus pasar.
Saya nggak tahu kabarnya.
Kalau kita mau bergerak, ngurus pasar.
Kita harus koordinasi dulu sama Taslim sama Mawar.
Minimal sama salah seorang dari mereka.
Kita lihat situasi sama kondisi besok.
masih ada yang mau nanya
Kalian di mana?
Ada yang mau saya tanya.
Gimana nanti aja, kita menghadap Bos Saeb dulu aja.
Cecep udah balik lagi.
Tadi saya dengar suara motornya.
Cuma.